Hari ulang tahun ke-18 Transmedia digelar pada tanggal 14 dan 15 Desember di Trans Studio Cibubur dan Bali.
Dalam acara tahun ini, Transmedia akan mengundang sejumlah artis internasional dan lokal untuk memeriahkan perayaan ulang tahun ke-18 mereka.
Musisi asal Korea Selatan, NCT Dream dan EXO akan hadir di Trans Studio Cibubur.
Didukung oleh pertunjukan dari beragam musisi lokal seperti Rosa, Ari Lasso, Raisa, dan masih banyak lainnya.
Pertunjukan khusus pada tanggal 14 dan 15 akan dimulai pada pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Puncak perayaan HUT Transmedia dimulai hari ini hingga esok.
Bagaimana keseruannya? Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di Trans Studio Cibubur.
Dan koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata di Trans Studio Bali.
Kita ke Karmel terlebih dahulu.
Selamat siang Karmel, ada acara apa saja hari ini yang tidak boleh dilewatkan?
Dan bagaimana sistem masuk ke dalam Trans Studio Cibubur untuk melihat acara ini?
Ya, selamat siang Lady. Perayaan Hari Ulang Tahun Transmedia ke-18 akan berlangsung secara megah dan spektakuler.
Karena memang, Lady, perayaan tahun ini berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Tahun ini perayaan akan berlangsung selama 2 hari dan 2 malam.
Lebih tepatnya pada hari ini tanggal 14 Desember dan besok tanggal 15 Desember.
Di indoor theme park berkelas dunia Trans Studio Cibubur.
Dan Lady, acara akan dimulai pada pukul 6.30 sore waktu Indonesia Barat.
Dan akan disiarkan secara langsung atau live di seluruh platform Transmedia.
Dan memang tahun ini adalah tahun yang spesial karena Transmedia telah mengundang.
Beberapa artis atau musisi.
Internasional untuk ikut serta memeriahkan acara ulang tahun ke-18 mereka.
Salah satunya adalah boyband asal Korea Selatan, NCT Dream dan juga EXO.
Yang nantinya akan tampil di Trans Studio Cibubur di mana saya berada saat ini.
Memang Lidi, hari ini gelaran di hari pertama bertajuk Boom.
Dan sore hari nanti band Korea NCT Dream akan tampil diikuti oleh serentetan musisi lokal.
seperti lady karmel dan xo

Citra Lestari, Padi Reborn, dan masih banyak lainnya.
Sementara itu, Lady, untuk gelaran besok bertajuk Miracle 18.
Dan boyband asal Korea Selatan EXO akan tampil diikuti oleh beberapa musisi lokal lainnya.
Seperti Raisa, Glenn Fredly, dan juga Rosa, dan masih banyak lainnya.
Dan memang saat ini seperti yang bisa dilihat di belakang saya.
Staf Transmedia di Trans Studio Cibubur masih sibuk mempersiapkan lokasi.
Untuk acara sore.
Hari nanti. Dan walau acara baru akan dimulai pada pukul 6.30 sore waktu Indonesia Barat,
Animo dari para pengunjung sudah terasa.
Karena sudah cukup banyak pengunjung yang telah hadir sejak pagi hari tadi.
Tadi saya juga sempat berbincang-bincang dengan beberapa pengunjung yang ada di tempat.
Dan mereka mengatakan bahwa mereka sengaja datang sejak pagi.
Agar bisa mengamankan spot dekat panggung untuk bisa menyaksikan musisi favorit mereka.
Dan tentunya Lady, selain dari pertunjukan khusus nanti sore,
Para pengunjung juga bisa menikmati beragam wahana yang telah tersedia di Trans Studio Cibubur.
Dan bagi Anda yang tertarik untuk hadir dan ikut serta memeriahkan acara ulang tahun Transmedia ke-18.
Tiket masih bisa dibeli di tempat secara langsung atau juga secara online.
Selanjutnya kita juga akan lihat bagaimana laporan dari koresponden CNN Indonesia.
Nyoman, setelah Trans Studio Bali akhirnya resmi dibuka, bagaimana antusias warga hari ini?
Dan acara menarik.
Apa yang akan digelar di sana?
Iya, Lady, memang tidak hanya di Trans Studio Cibubur yang bakal digoyang dengan Korea.
Artinya kalau di sana artis-artis Korea yang akan hadir di Bali juga nanti pada perayaan hari ulang tahun yang ke-18 Transmedia.
Juga akan digoyang oleh sejumlah artis.
Seperti tadi sudah saya lihat ada Satya Gothic, kemudian ada juga Via Vallen, dan juga ada juga nanti Pasha Ungu.
Kemudian semalam juga sudah mulai latihan seperti Cakrakan, kemudian ada juga Isyana Saraswati yang sudah mulai latihan bagaimana nanti memberikan penampilan terbaik untuk HUT Transmedia yang ke-18.
Kalau kita lihat Trans Studio Bali yang baru diresmikan pada tanggal 12 November kemarin memang akan digunakan dari zona Port of Liverpool yang dengan tiruan kapal Titanic.
Kemudian akan juga digunakan can-can.
Theater, kemudian juga digunakan action yang zona action yang ada di Trans Studio Bali ini.
Termasuk amphitheater yang di belakangnya memang bernuansa Bali, namun ada layar digital yang disiapkan untuk nanti pada saat penampilan perayaan HUT Transmedia yang ke-80.
Kalau kita lihat kru-kru Transmedia juga sudah mempersiapkan, tengah merancang bagaimana untuk menghadirkan penampilan yang menarik nanti pada malam.
Hari yang akan direncanakan dimulai pada pukul 19.30 waktu Indonesia Tengah dan beberapa kamera juga sudah dipersiapkan dan standby untuk siap mengambil shot-shot gambar yang terbaik untuk ditampilkan kepada pemirsa.
Dan lighting juga sudah dipersiapkan dari beberapa hari yang lalu.
Tidak hanya di zona amphitheater, nanti kita juga akan atau akan ditampilkan juga di zona yang ada di action zone.
Di bagian belakang dari Trans Studio Mall ini.
Kalau kita cerita sedikit bahwa kemarin Cakra Khan termasuk juga Isyana Saraswati juga sempat melakukan latihan di zona Fear the Walking Dead yang ada di Trans Studio Bali ini.
Mereka sudah melakukan latihan dan saat ini tengah dilakukan latihan dancer untuk pengiring daripada penyanyi yang akan melakukan latihan.
Ataupun penampilan nanti malam sehingga lebih menarik untuk disaksikan.
Tidak hanya itu, Lady.
Di Rapid River ini, di mana ada sungai di dalam gedung, juga akan dipakai untuk pertunjukan pada perayaan baik pada hari pertama hari ini, malam ini, ataupun besok di puncak perayaan hari ulang tahun ke-18 Transmedia.
Dan kru-kru tengah melakukan pemeriksaan.
Artinya melakukan.
Melihat suasana nanti di sinilah yang akan dilakukan pengambilan gambar beberapa artis seperti misalnya Cita Citata.
Kemudian kamera juga sudah dipersiapkan dan panggung yang dipersiapkan juga adalah panggung adventure yang memang di hari kedua nanti pada hari Minggu juga akan digunakan oleh Pasha Ungu rencananya.
Kemudian sudah dipersiapkan juga tempat untuk melakukan apa?
Penonton bisa menyaksikan.
Sebagai informasi, Lady, bahwa walaupun nanti malam ataupun besok tetap diadakan live ataupun pertunjukan panggung HUT ulang tahun Transmedia ke-18.
Namun penonton ataupun pengunjung Trans Studio masih bisa mencoba wahana, termasuk ikut menonton dan menjadi penonton dari bagian daripada ulang tahun tersebut.
Sehingga pengunjung yang datang tidak hanya menikmati bagaimana wahana-wahana yang baru dibuka ini.
Namun juga bagaimana menyaksikan karyawan ataupun kru-kru Transmedia mempersiapkan penampilan-penampilan dan tampilan-tampilan yang akan dipersembahkan untuk hari ulang tahun Transmedia yang ke-18 ini.
Ya, menarik sekali. Terima kasih Gede Nyoman Wiryadinata dan sebelumnya juga Karma untuk informasi Anda.
Selamat memeriahkan juga HUT ke-18 Transmedia untuk hari ini dan juga esok hari.